Arab Saudi menjadi tuan rumah penyelenggaraan KTT G20 ke-15 secara virtual.
Bagaimana upaya para pemimpin dunia untuk pemulihan ekonomi global di masa pandemi?
Saksikan spesial interview Dubes Arab Saudi untuk Indonesia.
Jumat 27 November jam 9.30 malam di CNN Indonesia.